Informasi selanjutnya, Gereja Katolik Santo Antonius yang berada di Kecamatan Muntilan, Magelang, Jawa Tengah mengalami kerusakan pada kaca jendela setelah dilempar batu oleh orang tidak dikenal pada Sabtu dini hari kemarin.
Tidak ada korban dalam kejadian tersebut dan aparat kepolisian melakukan penjagaan ketat di area gereja.
Beginilah kondisi kaca dua jendela yang berada di ruangan kur dan ruangan imam di Kompleks Gereja Katolik Santo Antonius di Kecamatan Muntilan, Magelang, Jawa Tengah yang pecah setelah dilempar batu oleh orang tak dikenal pada Sabtu 27 Oktober.
Selain itu, beberapa genting gereja pecah akibat aksi pelemparan tersebut.
Kalau kejadian yang jelas saya tidak tahu pasti, tapi menurut perkiraan dari yang saksi Pak Murjoyo dan Pak Kris itu jam
Terus pelaku ada berapa orang?
Kalau pelaku kita belum bisa memprediksi karena kita juga belum membuka untuk CCTV. Cuman kami juga menunggu dari Polda untuk membuka CCTV tersebut.
Untuk kerusakan apa aja, Mas?
Kerusakan itu jendela kaca, dua tempat sama genteng.
Sementara itu melalui sambungan telepon, Kepala Polres Magelang AKBP Hari Purnomo mengatakan pihaknya telah menangkap orang yang diduga pelaku perusakan dan kini masih dimintai keterangan.
terus pelaku ada berapa orang
Hari juga membenarkan, selain Gereja Katolik Antonius Muntilan, ada dua lokasi lain yang sebelumnya tak luput dari aksi perusakan dengan modus yang sama.
Kerusakan tersebut terjadi pada kaca ventilasi ruangan guru praktik di SMK Pangudi Luhur, Kecamatan Muntilan dan kaca jendela di Gereja Kristi Tias dalam Bendungan di Desa Beringin, Kecamatan Srumbung, Magelang.
Namun kerusakan di dua lokasi itu sudah diperbaiki.